Di sejumlah daerah untuk komoditas bawang merah meroket, Saudara.
Di Bolaang Mongondow, harga bawang merah mencapai Rp70.000 per kilogram.
Pedagang menyebut stok di pasar menipis akibat cuaca buruk.
Harga sejumlah bumbu dapur kini melonjak di sejumlah daerah.
Di pasar tradisional Karangampel, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat,
Misalnya harga bawang merah mengalami kenaikan Rp10.000 hingga Rp20.000 per kilogramnya.
Kini bawang merah dijual dengan harga Rp48.000 per kilogram.
Pedagang menyebut selain harga melonjak, stok bawang merah di pasaran juga berkurang.
Puluhan. Kalau untuk stok sendiri gimana?
Untuk stoknya ya lumayan sih. Bu.
Sementara pembeli mengeluh dan membatasi pembelian bawang merah.
Sementara pedagang di Pasar Peterongan Belakang Kota Semarang mengaku bingung.
Untuk menentukan harga jual bawang merah dan bawang putih yang naik turun.
Harga bawang merah dan bawang putih hingga kini belum stabil.
Bawang merah saat ini dijual Rp70.000 per kilogram.
Sementara bawang putih Rp60.000 per kilogram.
Kalau bawang putih jenengan beli berapa sekilo?
Ya wingi yang 45, ya 50 wingi, Mbak, regane.
Berarti kalau sekilo 60.
Tentoke. Kalau mudun ya mudun.